Dalam upaya meningkatkan pariwisata berkelanjutan,
Pemerintah kembali melonggarkan mobilitas dengan aturan bebas visa bagi 9 negara ASEAN.
Tak hanya itu, demi membangkitkan sektor ekonomi dan pariwisata,
Ditjen Imigrasi Kemenkumham juga memberikan visa on arrival atau VOA bagi 43 negara.
Namun WNA dengan VOA hanya dapat masuk melalui 19 tempat pemeriksaan imigrasi atau TPI.
TPI tersebut terdiri dari 7 bandara, 4 pelabuhan, dan 5 pos lintas.
Salah satu TPI yang terdaftar adalah Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dalam rangka mendukung pariwisata berkelanjutan pada masa pandemi Corona Virus Disease 2019.
Bebas visa kunjungan khusus wisata diberikan kepada orang asing dari 9 negara ASEAN.
Meskipun belum terpantau mengalami jumlah kenaikan wisatawan asing secara signifikan,
Tetapi kebijakan bebas visa kedatangan ini menjadi salah satu daya tarik bagi warga negara asing untuk datang ke Indonesia.
Salah satunya, Tuan Tong, warga negara asal Singapura, yang merasa sangat dimudahkan dengan kebijakan bebas visa.
Kebijakan tersebut menjadi salah satu alasan datangnya ia ke Indonesia.
I think it makes a lot of sense because there used to be a lot of traffic between Singapore and Indonesia. I think it makes it a lot easier.
I think for the last week plus, there was an announcement that you'll be quarantine free, but.
The visa is making it very challenging to come, but now.
It's visa free, it's a lot easier. I'm assume a lot Singaporean will be coming. Yeah.
Tong mengaku selain kebijakan bebas visa, landainya kasus COVID di Indonesia juga menjadi peluang yang sangat besar.
Bagi wisatawan Singapura berkunjung, terutama ke Jakarta dan Bali.
Pada saat musim libur tiba.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Tangerang, Banten.